Minggu 19 Maret 2023, Dewan Pimpinan Wilayah P3 Gorontalo.
Mendeklarasikan Sandiaga Salahuddin Uno sebagai calon presiden 2024.
Deklarasi digelar di Taman Budaya Menara Limboto, Kabupaten Gorontalo.
Dan dihadiri Ketua DPW P3 Gorontalo, Nelson Pomalingo.
Atas nama keluarga besar Partai Persatuan Pembangunan Provinsi Gorontalo.
Mendeklarasikan Bapak Dr. Haji Sandiaga Salahuddin Uno.
Sebagai calon Presiden Republik Indonesia pada pemilu Presiden tahun
Sandiaga yang hadir secara virtual memaparkan keterikatan dirinya dengan warga Gorontalo.
Dalam sambutannya belum dijelaskan apakah deklarasi ini menandakan dirinya resmi bergabung dengan.
Saya ingin mengajak teman-teman di Gorontalo menyambut Pesta Demokrasi 2024.
Dengan saling bersinergi, dengan target 4,4 juta.
Lapangan kerja baru di 2024 memperkuat kepulihan ekonomi kita melanjutkan pembangunan.
Ukhuwah persatuan, pembangunan yang dirasakan oleh masyarakat.
Sebelumnya dalam wawancara CNN Indonesia dengan Wakil
Ketua Umum P3 Amir Uskara mengatakan,
Partai berlambang Kaba itu telah memberi lampu hijau bila Sandiaga bergabung.
Kami menangkap bahwa secara emosional Pak Sandi memang.
Sepertinya ada komunikasi, ada keinginan untuk bergabung dengan kami.
Dan kita terbuka untuk itu. Tapi kan kita kembalikan ke sandi.
Karena dia sebagai kader P3, apa kader Gerindra.
Sementara kami komunikasi politik dan teman-teman Gerindra selama ini kan cukup dekat.
Juga tak melarang kader di daerah yang ingin mengusung calon.
Dalam internal partai, hal itu dinilai sebagai aspirasi yang akan ditampung di level Rakornas sebelum mencapai keputusan final partai.